Setelah 2 minggu menjalani perawatan di rumah sakit,
Sinwan Bintang Wiratama atau Bintang.
Penderita tumor gusi asal Blitar.
Akhirnya menjalani operasi pengangkatan tumor.
Tim dokter berhasil mengangkat tumor seberat 1 kg.
Setelah melakukan operasi lebih dari 5 jam.
Joko Sapuan dan Yunariah, orang tua Bintang.
Terus menemani putranya yang menjalani proses operasi.
Pengangkatan tumor gusi di Rumah Sakit PHC Tanjung Perak, Surabaya.
Bintang saat ini sudah bisa bermain telepon genggam.
Meskipun harus intensif dirawat di atas tempat tidur.
Operasi pengangkatan tumor gusi dilakukan pada Kamis 5 Januari yang lalu.
Oleh tim gabungan 7 dokter spesialis dari Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya.
Dan Rumah Sakit PHC Tanjung Perak.
Pasca dilakukan operasi pengangkatan, sekarang kondisi Bintang mulai membaik.
Dokter mengaku operasi tidak terlalu sulit karena tumornya besar tetapi tidak ganas.
Tumor seberat 1 kg itu berhasil diangkat.
Setelah menjalani operasi lebih dari 5 jam.

Operasinya nggak terlalu sulit karena memang penyakit ini tumornya besar.
Tetapi tidak ganas, sehingga tidak mengalami perdarahan.
Sebagai bentuk pengharapan orang tua untuk kesembuhan permanen.
Orang tua Bintang langsung mengganti namanya menjadi Imam Waras.
Kalau dari lahirnya itu menurut aktenya namanya Sinban Bintang Wiratama.
Kemarin sebelum kami datang, kami pergi ke rumah sakit ini.
Sempat kami sebagai orang tuanya.
Apa namanya, mengganti.
Itu tujuannya sebenarnya salah satu upaya dari kami sebagai orang tua untuk menuju kesembuhan.
Pasca operasi, tim dokter akan melakukan evaluasi hingga 3 bulan ke depan.
Untuk memastikan apakah ada perkembangan tumor baru atau tidak.